Kita ke kasus lain. Pengadilan Tindak Pidana Korupsi kembali menggelar sidang kasus.
Pemberian fasilitas ekspor bahan baku minyak atau crude palm oil.
Dengan agenda pembacaan pledoi para terdakwa.
Semua terdakwa membantah seluruh tuntutan jaksa penuntut umum.
Dan meminta hakim menimbang pokok masalah dalam perkara ini.
Dalam sidang Selasa sore, satu persatu terdakwa menyampaikan pledoi.
Mulai Master Parulian Tumanggor, Pierre Togar Sitanggang.
Hingga Weibinanto Halim Jati atau Lin Che Wei.
Dalam pledoi yang disampaikan, semua terdakwa keberatan atas tuntutan JPU.
Yang dinilai tidak sesuai.
Sebab mereka hanya dimintai masukan bagaimana cara mengatasi kelangkaan minyak goreng.
Dan bukan menciptakan kelangkaan seperti yang dituduhkan JPU.
Kuasa hukum berharap hakim dapat menimbang pledoi yang disampaikan para terdakwa.
Mengenai kelangkaan minyak goreng itu.
Tidak ada relevansinya.
Dengan ekspor.
Yang selama ini dikatakan kelangkaan itu dikarenakan ekspor.
Kami buktikan sebenarnya kelangkaan itu karena kebijakan.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah penetapan harga eceran tertinggi.
Inilah menjadi masalah.